Kontingen Indonesia sukses merebut emas pertama Asian Para Games 2018 dari cabang bulu tangkis.
Tim beregu putra Indonesia meraih kemenangan di Istora Senayan, Jakarta.
Seperti dilansir akun Twitter Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Tim beregu putra Indonesia sukses mengalahkan wakil Malaysia di partai final Minggu siang dengan skor 2-1.
Partai pertama Indonesia menurunkan Freddy Setiawan menghadapi Muhammad Norhikmi Mut.
Freddy meraih kemenangan strike game 2-1-6 dan 2-1.
Pada laga kedua tim Merah Putih menurunkan ganda Hafiz Briliansyah Hari Susanto.
Namun mereka harus mengakui keunggulan ganda Malaysia.
Laga terakhir menjadi partai penentu, tunggal putra Indonesia Deva Andrimusti sukses mengalahkan M. Faris Ahmad Azri melalui straight game 21-6 dan 21.